Setelah tak hadir di pemanggilan pertama, Ibrahim Tajuh, suami Marwah Daud Ibrahim,
Akhirnya datang ke Polda Jawa Timur.
Kedatangannya ini memenuhi panggilan polisi atas statusnya sebagai saksi.
Pada kasus dugaan penipuan dengan tersangka Taat Pribadi.
Tepat pukul 10.50 waktu Indonesia Barat, Ibrahim Tajuh mendatangi ruang Ditreskrimum Polda Jatim.
Rabu 19 Oktober.
Ditemani penasihat hukumnya Isya Yulianto, Ibrahim Tajuh tak mengeluarkan sepatah kata pun.
Saat menuju ruang penyidik.
Dalam proses penyidikan ini, keterangannya diharapkan bisa mengungkapkan.
Sistem pendapatan dan aliran dana di Padepokan Dimas Kanjeng.
Status Ibrahim Tajuh adalah sebagai salah satu dari 10 saksi yang dipanggil Polda Jatim.
Saksi yang juga dipanggil polisi adalah Ibrahim Marwah Daud Ibrahim.
Yang mengaku sebagai Ketua Yayasan Kesultanan Sri.
Raja Prabu Rajasa Negara.
Dan 8 orang lainnya yang diduga adalah sultan-sultan di Padepokan.
Pemanggilan pertama terhadap Ibrahim sudah dijadwalkan Senin lalu.
Namun Ibrahim tidak hadir.